Gak apa-apa kok, gue gak perlu bantuan.
Kan udah ada My Prince.
Mulai sekarang, Mel biar gue yang jagain.
karena dia tau ngejawab gue
Sebaiknya aku temuin Pak Alex.
Buat minta maaf.
Bu Nawang ada perlu apa ya?
Saya mau ketemu sama Pak Alex.
Sebaiknya jangan dulu ya, Bu.
Buat saya sih juga.
Kalau moodnya Pak Alex udah baikan.
Saya boleh minta tolong ya?
Dan kalau Pak Alex mau saya mengundurkan diri.
Saya bisa terima itu.
Mungkin memang selama ini.
Kinerja saya di sini kurang baik.
Semoga aja Pak Alex nggak serius.
Bilang begitu ke Bu Nawang.
Pak Alex lagi emosi, Bu.
Karena lagi ada masalah kerjaan.
Gawat kalau pangeran sampai nggak datang ke rumah Mel nih.
Bisa-bisa Pak Raymond batalin semua proyek dia untuk aku.
Perusahaanku bisa terancam bangkrut kalau gitu.
Kemarin aja dia udah batalin proyek aku yang di Batam.
Masih bikin ulah aja sama papa.
Aku gak akan bisa tenang sebelum aku ketemu kabar pangeran gimana.
Apa dia udah bisa nemuin pangeran?
Ya Jeff, gimana?
Aku harus menyiapkan diri.
Kalau Pak Alex minta aku untuk mengundurkan diri.
Mungkin memang kinerjaku masih jauh.
Dari yang diharapkan Pak Alex.
Jadi wajar kalau dia minta aku.
Untuk mengundurkan diri.
Bu Nawang diminta Pak Alex ke ruangannya sekarang.
Bu Nawang diminta Pak Alex ke ruangannya sekarang.
Mungkin ini akan jadi hari terakhirku bekerja di sini.
Itu surat apa ya, Bu?
Oh, ini surat.
Surat pengunduran diri saya.
Loh, memangnya sudah pasti Pak Alex minta Bu Nawang untuk mengundurkan diri?
Saya nggak tahu ya.
Tapi kalau memang seandainya Pak Alex minta saya mengundurkan diri.
Saya tinggal kasih aja suratnya.
Semoga semuanya baik-baik aja ya, Bu.
Dan Bu Nawang.
Masih bisa tetap bekerja di sini.
Ya udah, saya temuin Pak Alex dulu ya.
Itu cewek asongan yang tadi.
Gak taunya masih ada di lobi, Pak Bos.
Padahal udah diusir loh sama security.
Keras kepala juga dia.
Bukan keras lagi, Pak Bos.
Tapi kepalanya tuh udah kayak batu loh.
Padahal yang ngusir tuh security.
Badannya lumayan gede loh.
Nggak takut, Pak Bos, diusir balik lagi.
Diusir balik lagi kayak kucing.
Kalau kamu buang kayak ke pasar.
Buang ke pasar memangnya kucing, Pak Bos.
Apa perlu saya turun tangan?
Oh, jangan, Pak Bos.
Pak Bos tenang aja di sini.
Biar cewek itu saya ngurus.
Tenang, tenang, saya mau tenang gimana kamu bolak-balik terus.
Pokoknya tenang aja, Pak Bos.
Pak, tolong kerjasamanya.
Kalau Mbak tetap di sini,
Kami semua bisa kena masalah dari Pak Raymond, Mbak.
Saya nggak akan pergi.
Sebelum Om Raymond turutin permintaan saya.
Saya minta sekali lagi.
Sebaiknya Mbak pulang saja.
Kalau Mbak tetap di sini.
Dan terjadi apa-apa, pasti kami semua yang repot, Mbak.
Lebih baik Bapak yang kembali kerja.
Tetap di sini, Pak.
Mau panas, mau hujan, mau badai.
Sekalipun saya nggak akan pergi.
Sebelum saya dapat kejelasan dari Om Raymond.
Bener-bener anak zaman sekarang ya.
Susah banget dibilangin.
Beda sama anak zaman dahulu.
Sekali dibilangin langsung nurut.
Benar-benar tuh orang ya.
Keras kepala banget sih.
Disuruh pergi masih aja di sini.
Aduh, ampun, ampun.
Saya nggak akan pergi dari sini.
Sebelum Om Raymond.
Janji sama saya akan berhenti.
Menekan papanya pangeran.
perasaan anak anak dikorbankan demi kepentingan orang tuanya
Sudah cukup perasaan anak-anak dikorbankan demi kepentingan orang tuanya.
Aku.
Anak-anak dipaksa untuk melakukan permintaan orang tuanya.
Semuanya demi kelangsungan bisnis.
Dan itu kejam.
Izinin saya ketemu sama Om Raymond.
Cuma untuk nyampein itu doang.
Pak Remon itu orang sibuk.
Jadi gak ada waktu.
Buat ngurusin masalah kayak nggak penting ini.
Mungkin buat Om.
Ini masalah gak penting.
Tapi buat saya ini penting banget.
Dan saya nggak akan pergi.
Sebelum saya ketemu sama Om Raymond.

Bener-bener nih bocah asongan ya.
Untung aja cewek.
Terus saya peres-peres tangannya.
Jangan sampai dia masuk.
Keadaan Putri gimana?
Tadi sih gue sempet samperin ke rumahnya.
Tapi Putri nggak ada.
Gue hubungin juga susah banget.
Sampai akhirnya gue bisa hubungin dia.
Tadi sih kata Putri dia lagi di taman.
Buat nenangin diri.
Gue tawarin buat gue jemput tapi gak mau.
dia lagi sama pangeran
Perasaan pangeran lagi fokus banget sama Mel.
Mel lagi di lobi tau.
Momen penting nih, kita nggak boleh kelewatin.
Sumpah gue tuh gak percaya banget kalau Mel itu udah masuk kuliah.
Buruan, buruan, buruan.
Kok pada ribut gitu sih?
Ada apaan tuh rame-rame?
Nggak tahu dah.
Samperin dia yuk. Ayo kita samperin yuk. Ayo.
Kayaknya Mel udah masuk kuliah.
Gue penasaran deh lihat kondisi si Mel.
Gimana jadinya ya kalau dia benar-benar buta?
Selebgram masa buta?
Ternyata bener, Mel buta.
Ya ampun, kasihan banget.
Gue gak tega deh ngeliat Mel kayak gitu.
Ada kok.
Gue gak perlu bantuan.
Kan udah ada My Prince.
Mel biar gue yang jagain.
Karena dia tanggung jawab gue.
Kasian banget ya. Kasian banget ya.
Sumpah gue malu banget.
Pasti semua orang lagi jelek-jelekin gue ya.
Nggak sama sekali kok.
Gak akan ada yang berani.
Gue gak mungkin bisa jalanin ini semua.
Gue bisa tetap tegar.